Akibat erupsi Gunung Agung, kunjungan wisatawan di Pulau Bali mengalami penurunan pada libur panjang kali ini.
Salah satunya adalah kunjungan wisatawan di Bali Zoo yang turun hingga 30%.
Sejak 25 November lalu, kunjungan di objek wisata Kebun Binatang Bali atau Bali Zoo mulai mengalami penurunan.
Jika sebelumnya jumlah pengunjung rata-rata 600 orang per hari, setelah erupsi Gunung Agung maksimal hanya 400 pengunjung saja.
Hal ini diakibatkan penutupan bandara internasional selama beberapa hari.
Selain itu, beberapa maskapai penerbangan internasional belum berani beroperasi meski bandara telah dibuka kembali.
Namun sejumlah wisatawan yang telah berada di Bali mengaku tidak khawatir lantaran radius yang dinyatakan bahaya jaraknya relatif jauh dari penginapan maupun destinasi wisata yang mereka tuju.
kami baru saja pergi ke zoo di sini dan itu sangat bagus
mereka menyerang semua haiwan kita bisa menangkap krokodil dan gibbon
tapi anda pernah dengar tentang vulkan
From here, so it doesn't matter.
For us, so we don't have to be scared until we watch the new.
What they're telling about.
So they close just 10 kilometers area from it, but we like

Sementara itu untuk mengantisipasi jika terjadi erupsi.
Atau hujan abu, pihak Bali Zoo telah menyiapkan 1.000 masker yang akan dibagikan kepada pengunjung.
Biasanya di hari biasa kunjungan tamu kita sampai
Dari tanggal 25 hingga sekarang, kurang lebih perharinya kita mengalami penurunan kurang lebih ada 400 pengunjung setiap hari.
Bali Zoo terletak di Kabupaten Gianyar, Bali.
Berjarak sekitar 45 km dari Gunung Agung yang ada di Kabupaten Karangasem.
Nandang Risada Astika, Gianyar.